Perkembangan kita akan sesuaikan dengan situasi berjalan.
Supaya kerjasama kita ke depannya juga terus berjalan dengan baik.
Oke, Pak Bobi. Tapi untuk masalah delivery,
Saya minta pelayanannya lebih ditingkatkan lagi.
Karena yang terakhir kita ada masalah dengan ketepatan waktu.
Bapak, Bapak tenang aja ya.
Perusahaan kita ini adalah perusahaan yang bonafit.
Jadi Bapak santai aja, nggak usah tegang.
Sepertinya saya.
Itu siapa yang di depan Pak Bobi?
Itu kayaknya Bu Reva deh.
Yang katanya sih mau gantiin posisinya.
Jadi kayak gini sikap kalian.
Ketika direktur utama datang ke kantor.
Seakan-akan angin yang lewat.
Kalian itu udah bosan kerja di sini?
Semuanya tolong perhatiannya.
Perkenalkan, ini Bu Reva.
Dan mulai saat ini.
Bu Reva akan menggantikan posisi saya sebagai direktur utama di perusahaan ini.
Karena cuma aku yang bisa menghentikan kesewenang-wenangan.

Bisa jatuh kena beling itu.
Ah!
Ya Allah.
Kok bisa begini sih?
Ah.
Aku harus sembuh, Dewi.
Aku mau terapi.
Mama pasti nih gara-gara mikirin Reva.
Udah dong, Ma, Mama tuh jangan banyak pikiran dulu.

Mama jangan stres seperti ini.
Kata dokter mama tuh gak boleh stres, gak boleh banyak pikiran.

Nanti yang ada malah sembuhnya lebih susah prosesnya.

Sapu sama Pinky dulu ya.
Mau beresin ini pecahan belingnya.
udah mama mama tenang tenang dulu disini istirahat
Tenang-tenang dulu di sini istirahat.
Ya, Ma. Sebentar.
iya ma sebentar
Justru semakin lama aku membiarkan Reva.
Orang kayak Reva itu gak bisa dibiarin.
Aku udah pernah ketipu sama dia.
Yang pura-pura baik.
Kita ganti baju ya.
Abi nanti ganti bajunya baju pergi ya.

Adi ke rumah sakit nengokin dokter Fahri.
Jangan ada yang tahu.
Kalau nanti ketahuan sama Mama Reva, kita nggak akan boleh pergi.
Iya ya, yaudah.
Abi mau ganti baju dulu ya, Tante.
Abi udah gak sabar pengen ketemu.
Mama udah mengusir Reva dari sini.
Mama kan masih sakit.
Masa nunggu terapinya selesai?
Ya kalau terapinya sukses.
Gimana nasib aku sama Cherry ya?
Kamu sabar dulu.
Ya gimana mau sabar, Mas?
Lihat aja kelakuannya sok berkuasa di rumah ini.
Karena Reva punya surat kuasa sebagai walinya Abi.
Benar juga kata Mas Bobi.
Aku harus sabar-sabar dulu ngadepin si Reva.
Aku harus deketin dia, baik-baikin dia.
Biar aku tahu kelemahannya.
Ya, cuma dia yang sangat berpengaruh.
Tapi dia lagi sakit.
Sakit.
pokoknya dia lagi sakit
Harus bisa memanfaatkan situasi ini.
Biar posisi aku sama Cherry aman.
biar posisi aku sama jerry aman

Saya pergi dulu sebentar sama Abi ya.
Nanti kalau ada yang tanya bilang aja.
Saya lagi keluar sebentar.
tante dewi sama abi mau kemana
Loh.
kok gak ngajak ngajak jerry
Sama Abi mau ke mana?

Kita cuma pergi sebentar aja.
Nanti tante beliin oleh-oleh buat Cherry.

Beliin Cherry permen sama es krim ya,

Tunggu ya, Tante cuma keluar sebentar.
Fahri masih koma.
Ya udah, kalian pantau terus perkembangannya bagaimana.
Terus kalian laporkan ke saya.
Aku sih seneng Fahri itu masih koma.
Tapi kalau dia koma terus, bagaimana caranya aku bisa manfaatin?
Dia untuk menghasut Reva.
Biar posisi aku sama Cherry aman di rumah ini.
Dewi sama Abi mau ke mana ya?
Ini dia kesempatan aku untuk manfaatin komanya Fahri.
Biar aku sama Cherry aman di rumah ini.
Oke, Pak Herdi, seperti biasanya perkembangan kita akan sesuaikan.
Dengan situasi berjalan.
Supaya kerjasama kita ke depannya juga terus berjalan dengan baik.
Tapi untuk masalah delivery,
yang bisa menjaga keadaan kita
Minta pelayanannya lebih ditingkatkan lagi.
Karena yang terakhir kita ada masalah dengan ketepatan waktu.
Bapak tenang aja ya.
Perusahaan kita ini adalah perusahaan yang bonafit.
Jadi Bapak santai aja, nggak usah tegang.
Sepertinya saya kok belum pernah lihat ibu di sini.
Saya ini direktur utama di sini.
Berani sekali bapak ini nanya-nanya saya siapa.
Baik, Pak Bobi.
Saya pikir sepertinya kerjasama ini tidak perlu diteruskan.
Pak Herdi, tolong tunggu sebentar.
Kita ini perusahaan yang besar.
Ngapain juga kamu ngemis-ngemis kayak gitu?
Gak perlu, banyak perusahaan di luar sana yang mau kerja sama sama kita.
Tapi bukan begitu caranya, Reva.
Sama klien itu kita harus selalu baik dan sopan.
Kalau nggak kita pasti akan banyak masalah.
Pusing aku tau nggak?
Udah, mendingan sekarang aku mau jalan-jalan.
Aku pusing sama urusan kerja.
Ya shopping lah.
Pekerjaan kita masih banyak, Reva.
Apa gunanya kamu di sini?
Ya kamu lah yang kerjain sama dia.